Menimbang bahwa terhadap terdakwa yang dijatuhi pidana maka berdasarkan ketentuan pasal 222 ayat 1 KUHAP haruslah dibebani untuk membayar biaya perkara yang besarnya akan disebutkan dalam amar putusan ini.
Mengingat pasal 340 KUHP, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, dan pasal 49 junto pasal 33 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 tentang Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana atau KUHAP serta peraturan hukum lain yang bersangkutan. Silakan berdiri.
Mengadili, menyatakan terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana, turut serta melakukan pembunuhan berencana dan tanpa hak melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja sebagaimana mestinya.
Yang dilakukan secara bersama-sama.
mengadili menyatakan terdakwa ferdi sambu esa sikmh telah terbukti sarasa dan meyakinkan bersalah melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja sebagaimana mestinya
Duduk. Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim.
mengadili menyatakan terdakwa ferdi sambu esa sikmh telah terbukti sarasa dan meyakinkan bersalah melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja sebagaimana mestinya
Jaksa Penuntut Umum pada Kejaksaan Agung Republik Indonesia dan terdakwa didampingi penasehat hukumnya. Demikian para pihak baik penuntut umum maupun penasihat hukum maupun terdakwa mempunyai hak untuk mengajukan upaya hukum. Sidang perkara, demikianlah putusan telah dibacakan. Sidang perkara nomor 796 PIT B 2022 atas nama terdakwa Ferdy Sambo dinyatakan ditutup.